Kita siap untuk memberikan dukungan sepenuhnya.
Dengan seluruh dialektika romantika yang telah kita lalui bersama.
Dengan berbagai katakanlah suka dan duka.
Permasalahan pemilu ini sudah selesai.
Sekarang tugas kita bersama bagaimana?
Berjalan ke depan untuk membangun negeri ini.
Sementara dinamika dan tantangan dunia.
Jadi kami semua berkesimpulan.
Jiwa besar para elit-elit bangsa ini.
Agar jalannya administrasi pemerintahan ke depan ini.
Dengan dukungan yang diberikan oleh berbagai komponen.
Institusi partai-partai politik yang ada di negeri.
Kita akan mampu memberikan sesuatu yang jauh lebih hebat.
Melihat Indonesia dengan optimisme ke depan.
Kita siap untuk memberikan dukungan sepenuhnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ihsan Sito.